Semoga selalu dalam keadaan yang sehat dan juga baik.
Saudara, memiliki wajah yang cantik, ini sudah pasti menjadi idaman para wanita.
Hari ini saya mau membahas mengenai treatment kecantikan yang bisa membuat wajah Anda terlihat tirus, cantik, dan juga proporsional, tapi secara instan.
Nah, sudah hadir bersama dengan saya hari ini, dokter kecantikan dan juga owner dari Klinik Dermapro Jakarta,
Yang akan membahas mengenai treatment kecantikan terbaru dari Klinik Dermapro Jakarta.
Selalu membawa yang terbaru begitu ya.
Hari ini mau bawa mengenai treatment tarik benang.
Tapi sebenarnya masih dinikmati, diminati atau
Nggak nih treatment ini kemudian? Masih ngetren gitu nggak ya?
Jadi sebenarnya kalau Dermapro memang kan terkenalnya memang kita selalu inovasi ya.
Jadi mungkin yang dulu tarik benangnya berbeda dengan yang sekarang.
Apalagi kan sekarang tuh zamannya informasi kan udah sangat-sangat ngetren ya.
Jadi mereka juga udah banyak membandingkan informasi yang di dalam sama di luar negeri.
Makanya kita tuh harus benar-benar bisa ngejar gitu.
Jadi apa kemajuan di luar negeri kita bawalah ke Indonesia.
Kayak tarik benang ini kan salah satu masalah contouring.
Jadi contouring itu adalah gimana cara membentuk wajah kita menjadi lebih proporsional tapi tanpa operasi.
Karena kan banyak-banyak orang juga pengen mukanya cantik tapi nggak berani operasi kan.
Jadi mereka pilihlah jalan-jalan seperti tarik benang ini.
Ada beberapa sih cara untuk bikin tirus tanpa operasi, misalnya pakai alat.
Cuman kan alat tuh mungkin hasilnya akan lebih.
Jadi mestinya dalam perlu pengulangan berkali-kali.
Makanya tetap tarik benang tuh sebenarnya tetap diminatin gitu.
Apalagi kan kalau tarik benang itu kan hasilnya langsung kelihatan kan.
Dan kebetulan kali ini kita bawa ya teknologi dari luar namanya tuh KSL.
Jadi KSL, Oke, jadi ini yang terbaru.
Jadi KSL itu ada Korean Supreme Lift.
Karena kita itu yang mendesain sendiri.
Jadi kita desain sendiri di pabrik Korea gimana dari jenis benangnya.
Dari panjang benangnya tuh kita bangga banget dan semangat banget mau bawa ini ke Indonesia untuk di.
Untuk menjawab kebutuhan pasien-pasien yang ada di Indonesia sekarang.
Kita tahu nih treatment tarik benang udah dari lama sebenarnya dokternya.
Tapi kan setelah dikerjakan terus-menerus.
Makin ketemu pasien, makin tahu nih pasien sebenarnya maunya apa begitu ya.
Ini udah datang dengan banyak kelebihan.
Kelebihannya yang pertama itu dari apa namanya, metodenya sendiri.
Jadi kita kemarin belajar sama dokter bedah plastik di Korea ya.
Kita ada benang yang baru tuh, jadi ini Mbak.
Kita kan biasanya kok pasien tarik benang tuh mostly di sininya tuh jadi kelihatan lebih lebar gitu.
Jadi kita hadirkan benang-benang yang baru supaya ditaruh di sisi sini.
Supaya pasiennya tuh ngangkat dan kelihatan lebih tirus dari bagian sisinya.
Terus yang kedua kan banyak orang-orang kan foxy eyes tuh.
Biasanya kan orang Eropa demennya kan foxy
Tapi mostly mereka tuh ngangkatnya cuma ujung doang gitu.
Sedangkan orang Indonesia kan maunya keangkat semua.
Nah, kita hadirkan itu teknik terbaru supaya bisa mengangkat semua jidat tanpa rasa sakit, tanpa cuman ujungnya doang.
Terus dari bahannya sendiri.
Dari bahannya ini tuh sebenarnya dia bisa namanya PLCL.
Itu belum pernah ada di Indonesia yang untuk benang Korea ya.
Biasanya kita bahannya nama PCL.
Nah, PCL itu bahannya tuh biasanya lebih lentur.
Kalau yang ini apa namanya PLCL itu dia bahannya bisa lebih keras ya, lebih rigid.
Jadi untuk mengangkat juga lebih bagus dan tahannya bisa lebih lama.
Yang kedua adalah dari jenis ininya sendiri.
Dia tuh disesuaikan dengan lekuk.
Lekuk di pipi kita bisa disesuaikan dengan lekuk dahi kita.
Terus kemudian juga yang ini juga kita sesuaikan.
Ini benangnya di dalamnya khusus, itu hanya untuk menarik di sini.
Karena kalau benang biasa kita taruh di sini akan keluar lagi gitu ya.
Terus kemudian ada benang yang khusus ini.
Bisa panjangnya juga kita sesuaikan, Mel.
Jadi jarumnya kita desain supaya dia tidak terlalu tajam.
Jadi ketika kita masukkan itu pasien nggak
Dan itu tadi keunggulan dari benangnya.
Kemudian kan kita ada tiga macam ya.
Jadi pasien juga bebas memilih gitu loh.
Jadi disesuaikan dengan jenis mukanya.
Jadi nggak satu benang bisa buat semua wajah gitu.
Jadi menjawab banyak keperluan dari bahan.
Jarumnya juga dari tekniknya semuanya berbeda.
Ini bahannya tadi lebih kuat.
Kemudian bisa menariknya juga lebih kencang.
Dan tadi bisa disesuaikan juga dengan bentuk wajahnya orang Indonesia.
Jadi apa namanya, panjang benangnya pun kita udah sesuaikan sama orang Asia.
Jarumnya pun disesuaikan supaya tidak terlalu invasif.
Jadi ada yang teknik masuk sini, kemudian kita masukkan lagi ke ligamen.
Jadi itu nanti daya cengkeramnya tuh lebih bagus.
Yang ingin wajahnya lebih tirus tadi.
Atau mungkin juga yang kulitnya udah turun tadi ya.
Jadi kan kalau mata tuh kan banyak banget ya orang Indonesia yang benar-benar matanya turun.
Jadi pakai benang ini tuh bisa ngangkat semuanya.
Nggak cuma dari sisi ujung matanya aja gitu.
Menarik nih karena mungkin kita mau bahas bagian-bagian mana aja sih yang bisa dibenang begitu ya.
Supaya menjawab kebutuhan pemirsa yang di rumah.
Hari ini saya masih bersama dengan Dr. Tata dari Klinik Dermapro Jakarta.
Kami sedang membahas mengenai bagaimana wajah bisa tirus dengan instan dengan treatment tarik benang.
Tadi sudah dibahas ya mengenai ini treatment yang terbaru.
Benangnya dari Korea kemudian.
Dan tadi kelebihan-kelebihannya juga sudah diceritakan.
Sekarang kita mau bahas bagian-bagian mana sebetulnya yang bisa dibenang, dokter.
Bagiannya terutama yang ini karena benangnya udah disesuaikan ya, Mas.
Untuk orang-orang yang matanya udah turun.
Kan sering kan apa kelopak matanya juga udah mulai nggak ada lipetannya lagi.
Jadi untuk sini mata yang turun ya, kita angkat di bagian dahi.
Pipi atas, pipi bawah, double chin, leher, bagian-bagian tubuh pun semuanya bisa.
Buat tangan, buat perut, bisa semuanya. Oke.
Cuma sebenarnya bisa untuk semuanya. Juga bisa badan-badannya. Oke.
Jadi bagian mana pun yang ingin ditarik, dikencangkan.
Ini untuk mereka yang kondisi kulitnya seperti apa kemudian dokter?
Kalau yang udah ada lanjut usia begitu penurunan.
Udah turun juga bisa atau cuma bikin tirus aja kemudian Dokter? Bikin tirus aja.
Sebenarnya benang itu bisa untuk semua ya.
Untuk apa namanya, usia muda yang pengen tirus.
Atau untuk yang udah berusia yang pengen supaya nggak kendor.
Supaya lebih balik ke masa mudanya gitu ya.
Mukanya balik ke kayak zaman gue masih inilah remaja gitu bisa.
Nah, terus tadi yang aku bilang bahwa punya kendala matanya turun.
Matanya kendor, pengen jidatnya supaya lebih naik juga bisa. Ini ya.
Jadi terus muka yang asimetris juga bisa.
Misalnya muka kanannya lebih gede daripada muka kiri, kita cuma pengen supaya sama, itu bisa.
Jadi sebenarnya hampir semua usia, cowok cewek itu bisa.
Jadi kayak kita ini apa namanya ada di video itu kan kita ini semua.
Jadi tua, muda, cowok, cewek.
Terus kemudian muka asimetris, mata yang turun, semuanya bisa kita benerin dengan benang.
Kalau dulu biasanya di shading-shading aja ya.
Jadi kita hadirkan benang ini supaya menjawab kebutuhan orang Asia yang matanya itu ketika usia menua.
Atau memang keturunannya dia turun, kita bisa pakai benang ini.
Tadi dokter sempat sebutkan ini adalah kemudian treatment yang bisa dipilih kalau mereka yang takut operasi.
Kalau operasi kan orang waktunya lebih lama, tadi lebih sakit.
Kemudian kalau tarik benang ini hasilnya bisa terlihat setelah berapa lama, dokter?
Hasilnya tuh udah langsung kelihatan kiri kanan.
Cuman kan memang ada namanya kita memasukkan sesuatu yang berduri-duri kan pasti ada kerusakan jaringan bagian dalam dikit ya.
Jadi hasilnya nanti bisa kita lihat setelah full maksimal itu 1 bulan.
Karena ada bengkaknya sudah hilang, terus ada pertumbuhan dari kolagen yang baru juga.
Jadi hasilnya kelihatan sesaat, tapi nanti akan semakin membaik dalam waktu 1 bulan.
Biasa kalau operasi kan aduh ada bonyok-bonyok dulu.
Dulu, nggak bisa beraktivitas, nggak bisa keluar rumah.
Ini bagi mereka yang takut atau mungkin mereka juga yang ingin bisa punya waktu langsung, kelihatan instan, bisa dipilih ya. Langsung bisa activity, karena Mostly.
Kan memang pasien kita kan banyak kan public figure, terus ibu-ibu yang memang sibuk ya.
Jadi nggak punya waktu buat misalnya seminggu nggak ngapa-ngapain di rumah.
Even kayak ini kalau Melisa lihat di Instagram kita tuh memang banyak kayak artis-artis gitu besoknya juga langsung mereka.
Jadi buat pasien-pasien yang mau bikin, buat ibu-ibu di rumah sekalian yang pengen bikin.
Jadi benar-benar makanya kita desain supaya benang-benang ini apa namanya KSL ini dia tidak menimbulkan downtime yang lama gitu.
Jadi benar-benar jarumnya kita pikirin supaya nggak bonyok-bonyok.
Jadi besoknya tuh bener-bener kayak nggak habis diapa-apain aja.
Cuman memang rasanya kayak pasti ada agak ngentek-ngentek dikit gitu ya.
Jadi nggak usah khawatir bakal bonyok, bakal biru.
Karena video-video yang kita tampilkan tuh semuanya video right away.
Jadi kita bisa lihat sesaat setelah perawatan tuh kayak apa sih.
Benar-benar video yang asli yang kita tayangkan di gitu.
Baik, jadi kalau ingin wajahnya tirus tadi ya, proporsional, cantik secara instan, sakitnya juga nggak sesakit dioperasi, begitu bisa dipilih kemudian treatment tarik benang.
Dan kita tarik benang itu kan pasien dalam keadaan sadar ya.
Jadi misalnya dia, oh ini kurang lifting atau kurang ini itu bisa langsung lihat gitu.
Jadi bukan, oh nanti ketika udah kelar gitu baru aku nggak suka, kan nggak bisa diperbaikin ya.
Nah, kalau misalnya kita melakukan tarik benang itu kan pasien.
Dalam keadaan sadar. Jadi masih pengen tahu, oh ini kurang nih dok, apa? Kita bisa langsung komunikasi dengan dokternya.
Jadi bawa kaca langsung bisa lihat tuh dokternya. Ini masih kurang naik lagi, bisa langsung ditambahin lagi.
Dan sambil perawatan pun masih bisa ngobrol-ngobrol, masih bisa ketawa-ketawa gitu. Betul-betul instan. Jadi nggak sakit sama sekali.
Oke, baik. Itu boleh cerita nggak sih dokter runutan bagaimana pengerjaannya itu seperti apa?
Apakah ada di bios lokal dulu atau bagaimana tuh, dokter?
Jadi sebenarnya ini ringan banget sih.
Saya datang kita pakai anestesi topical dulu, pakai anestesi oles aja, kurang lebih 30 menit.
Nah, kemudian kita masukkan lagi anestesi suntik karena kan pasti supaya ininya sakitnya minimal banget ya gitu.
Jadi kita masukkan anestesi suntik, terus kemudian baru masukin benangnya. Habis itu udah.
Jadi tinggal dikasih antibiotik, kemudian ya udah nanti pasien dibawain pulang untuk antibiotik.
Dan bawain pulang anti sakit dan beberapa krem-krem antibiotik untuk supaya ini ya mencegah terjadinya infeksi dan sebagainya.
Itu sih mostly semua prosesnya dari awal pasien di anestesi sampai udah pulang tuh 1,5 jam udah kelar.
Ya. Iya, jadi bukan dibayangin, wah bakal lama, enggak, kita masukin benang tuh cuma 20 menit, Mel.
Cuman yang lama adalah anestesi topicalnya itu. Gitu.
Supaya Baal itu, lalu pengerjaannya cuma 20 menit Langsung tadi ya proporsional. 20 menit.
Cantik instan. Aduh, kalau dibandingin kalau operasi mesti pergi ke Korea dulu.
Mungkin ya. Ini bisa bertahan 1,5 tahun loh. Harus
Jadi 20 menit untuk 1,5 tahun.
Menit itu 1,5 tahun. Ah, iya kan? Luar biasa ya. Gitu. Ini.
Bertahannya sampai 1,5 tahun ini bervariasi atau tergantung kondisi kulitnya juga atau bagaimana tuh, dokter?
Kan kalau benangnya sendiri kan dia bisa bertahan sampai 1,5 sampai 2 tahun ya.
Tapi kalau misalnya memang pasiennya dalam keadaan kolagennya nggak terlalu bagus, udah berumur kan.
Biasanya untuk pembentukan kolagen kan pasti melambat dibandingkan dengan orang yang masih muda.
Pasti biasanya antara 1 tahun itu mesti harus touch up.
Kemudian juga orang-orang yang mengkonsumsi obat-obatan tertentu.
Pasti itu kan dianggap sebagai satu radikal bebas ya, Mel.
Jadi itu kita memasukkan benang ini kan suatu antioksidan, kayak inilah komponen alami tubuh kita.
Jadi kalau kita memasukkan banyak radikal bebas, pasti dia lebih cepat hilang.
Jadi kayak obat-obatan, terus kemudian alkohol, terus kemudian rokok, itu pasti akan mempengaruhi lebih cepat hilang juga gitu.
Jadi kalau misalnya rata-rata ya 1 tahun sampai 1,5 tahun lah.
1 sampai 1,5 tahun nih lama ya dokternya baru kemudian bisa bertahan sebegitu lama, nanti tinggal diulang lagi aja, balik lagi dicantik lagi.
Menit. Apalagi untuk pasien-pasien yang misalnya memang gaya hidupnya bagus atau dia memang rajin perawatan.
Misalnya untuk perawatan untuk menimbulkan kolagen, terus kemudian perawatan mau RF apa segala.
Jadi lebih cepat, dia lebih bersinergi dengan hasil tanam benang ini. Jadi lebih lama lagi, bisa sampai 2 tahun malah.
Waduh, cuan deh gitu ya dokter ya.
Pengerjaannya cepat, sakitnya minimal, tapi tadi langsung terlihat hasil secara instan.
Oke, nanti kita ngobrol lagi dokter ya.
Pengen tahu, udah banyak artis-artis juga yang melakukan treatment tarik benang ini ya di klinik Dermapro.
Tapi setelah ini ya, kita jeda sebentar. Oke.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami hanya di Bincang Kita.
Terima kasih saudara Anda masih bersama dengan kami di Bincang Kita.
Saya masih bersama dengan Dr. Tan Yunita, owner dan juga dokter kecantikan dari Klinik Dermapro Jakarta.
Baik dokter, tadi kita sudah bahas banyak nih ya mengenai treatment terbaru ini, treatment tarik benang dari Korea ya benangnya kemudian.
Tadi kan kita sempat cerita nih mengenai kelebihan-kelebihan dari benang-benang yang terbaru ini.
Boleh cerita dong dokter kalau benang yang mana, sebetulnya tadi kan untuk tarik di bagian yang mana, mungkin pemirsa di rumah pengen tahu, boleh dijelaskan lebih jauh.
Oke, yang pertama yang benang ini namanya double needle.
Jadi dia ada durinya tuh, ada jarum ini.
Ini untuk benar-benar untuk area yang memang saya sagging banget, yang kendor banget.
Jadi biasanya kita taruh di daerah sini, ya, benangnya daerah sini atau di daerah double chin. Double.
Nah, ini yang aku bilang tadi bahwa jarumnya tuh kita udah sesuaiin, jadi nggak terlalu tajam.
Jadi nanti biarpun ditaruh di sini tuh nggak ada kayak bakal.
Nah, liatin tuh panjangnya kan sesuai sama muka orang Asia ya.
Jadi kita desain sendiri jarumnya sesuai dengan orang Asia.
Terus kemudian benangnya juga, duri-durinya juga kita udah ini supaya nggak terlalu apa namanya sakit gitu ketika udah kelar dipasangnya.
Ini terutama untuk daerah bagian bawah sini sama untuk daerah double chin.
Bisa juga untuk area tangan, untuk area perut juga bisa ya.
Terus kemudian yang spesial tuh ini.
Padahal ini dia dibengkokin dengan sengaja.
Nah, ini saya lihat itu benar-benar kayak kontur kita pipi bagian tengah kita.
Jadi sometimes kalau kita pasangin benang yang panjang kayak gini untuk orang-orang yang punya tulang pipi tinggi.
Nah, itu kalau kita paksa jadinya babak belur di sini ya.
Nah, makanya kita bikin benang tuh yang kayak begini nih. Tuh.
Jadi ketika kita masuk itu langsung cep gitu, nancap sama kayak gini. Pas banget ya.
Kalau misalnya di sini tuh kadang-kadang untuk kita ngangkat bagian itu kan dia susah kan, mau reach sampai ke atas.
Nah, ini tuh benar-benar kayak ikutan bentuk tulang kita.
Nah, kemudian yang ketiga adalah ini benang di dalamnya kebetulan nggak bisa ngeliat ya.
Tapi kalau kita para dokter tahu bahwa benang itu di dalam itu bentuknya zigzag.
Jadi kayak duri tit tit tit Gitu ya.
Normal itu durinya kan ke kiri terus kemudian ke kanan semua.
Jadi untuk orang-orang yang mukanya lebar banget.
Apalagi cowok tuh biasanya kan yang gede bagian sini.
Ini bagus banget untuk membentuk jadi shaping.
Apalagi nih dia liatin masuknya tuh sampai ke sini kan.
Jadi di sini kita tuh kan banyak ligamen-ligamen ya.
Jadi apa namanya, dia tuh terfiksasinya lebih bagus gitu.
Nah, tiga ini memang benar-benar unggulan kita yang kita apa namanya desain sendiri.
Dan disesuaikan benar-benar untuk muka orang Asia.
Karena dari Dermapro sendiri kan udah praktek benang ini kurang lebih 11 tahun.
Jadi ini berdasarkan pengalaman 11 tahun menjawab kebutuhan pasien.
Jadi apa namanya, kita ini dari kekurangan-kekurangan selama ini kita sempurnakan di tiga benang yang ini.
Betul-betul terpercaya karena tadi ya dokter-dokter yang sudah berpengalaman.
Bahkan bisa sampai mendesain sendiri.
Karena pasti kan ditemui tuh ya waktu lagi mengerjakan kok susah masuk.
Tapi ternyata setelah didesain sendiri pastinya ini nanti jadi lebih mudah dalam pengerjaan.
Lebih tidak sakit juga untuk pasien ya pada akhirnya ya.
Karena selama ini pasien-pasien tuh takutnya apa sih kalau misalnya tarik benang itu sakit yang pertama ya kan.
Makanya kita desain supaya jarumnya nggak terlalu tajam.
Nah, tadi kalau misalnya kita memaksakan suatu benang nih.
Kayak gitu kan pasti lebih bonyok, lebih biru lagi tuh.
Terus yang ketiga adalah kenapa sih benangnya nggak bertahan lama gitu.
Nah, itu kita meng-create satu teknik baru supaya benang ini bisa dimasukkan ke arah luar dan ke arah dalam.
Terus kemudian juga dengan menggunakan double needle ya kita bilang.
Jadi benar-benar terfiksasi dengan baik.
Tahan lamanya juga jadi lebih panjang waktunya ya.
Karena di samping sebenarnya kan angka keberhasilan benang tuh di samping dari benangnya juga tekniknya kan yang berpengaruh.
Jadi kita menyempurnakan itu semua gitu.
Jadi nggak cuman benang yang kita pikirin, teknik baru pun untuk KSL ini kita udah perkenalkan gitu.
Kita pikirkan nggak cuma dari apa namanya bahan benang, benangnya sendiri, tekniknya dan harganya juga kita pikirkan.
Supaya pemirsa bisa semuanya coba.
Tadi sudah dibahas, disinggung mengenai harganya ya dokter ya.
Mungkin pemirsa pernah dengar atau sering sekali nih mengenai mereka klinik Dermapro Jakarta.
Kliniknya para artis, klinik para pejabat.
Jadi mungkin agak takut sama harganya dokter ya.
Padahal harganya terjangkau pasti ya, dan ada promo khusus hari ini. Ada promo.
Boleh cerita ada berapa promo khusus apa hari ini, dok?
Nah, ini buat kan ini penting banget buat ya karena kita udah mau Lebaran, mau libur panjang kan ya.
Jadi biasanya kan hasilnya tuh kan kayak tadi aku bilang dalam satu bulan tuh kan lebih bagus.
Jadi ini saat yang tepat untuk ngerjain, dan kita lagi ada promo Lebaran nih.
Jadi bisa dipilih misalnya nanti kan kita konsultasi secara telorism ya sama dokternya ya.
Jadi kita sesuaikan dengan bentuk wajahnya.
Jadi jangan khawatir, kita akan mengerjakan sesuai dengan budget.
Jadi antara 10 juta sampai 15 juta, dan itu tergantung sama keluhan masing-masing.
Baik, itu promonya ya bagi yang mau siap-siap nanti di hari raya.
Ketika bertemu dengan keluarga-keluarga, waduh, kok sekarang mukanya tambah kenceng.
Tambah berseri, sudah proporsional.
Diam-diam boleh kasih tahu ya, pergi ke Klinik Darmo Jakarta ya.
Itu kan ada di commercial breaknya ada before afternya tuh. Ya.
Itu sebenarnya cuman sedikit daripada semua yang udah pernah di benang.
Artis-artisnya siapa aja sih? Boleh cerita sedikit, dok?
Yang benang terbaru ini yang udah cobain Devendrik.
Terus kemudian ada ibunya Ayu Ting Ting kan.
Terus ada Zaskia Gotik juga.
Bisa dilihat tuh ya. Setelah ini mungkin Anda yang di rumah.
Bagi yang ingin juga tadi tampil cantik, tirus, proporsional seperti artis-artis yang sudah disebutkan Dokter Tata.
Dikerjakan oleh dokter yang berkualitas, berpengalaman, dengan benang yang juga sudah didesain sesuai dengan kebutuhan Anda.
Bisa pergi ke klinik Dermapro Jakarta ya.
Bisa lihat-lihat dulu mungkin before afternya.
Karakternya, prosesnya seperti apa, promo.
Terakhir sebagai penutup, mungkin ada tips yang bisa diberikan tadi supaya setelah treatment tanam benang bisa tahan lebih lama.
Oke, jadi yang pertama kali jangan hindari rokok alkohol.
Ya, itu yang apa namanya, kadang-kadang kan orang kok katanya dokter bisa sampai 1 tahun.
Ini aku udah baru 6 bulan aja udah nggak ada.
Mungkin dia juga rokoknya sama alkoholnya kenceng.
Terus kemudian yang paling dihindari adalah massage.
Hindarin misalnya facial, totok wajah dan sebagainya dalam waktu 1,5 bulan.
Karena berenang tuh dianggap sebagai satu apa namanya, tindakan massage juga kan.
Karena kan kalau itu kan ada gerakan dari air ya.
Terus kemudian sauna juga jangan.
Dan jangan pakai make up dulu di daerah yang ada tusukannya.
Karena itu memicu terjadinya infeksi.
Biasanya dokter akan memberikan satu kertas gitu ya.
Apa yang boleh dikerjakan, apa yang nggak boleh dikerjakan.
24 jam pertama, seminggu pertama, sebulan pertama.
Dituruti supaya tadi bisa lahirnya lebih bagus. Hasilnya jauh lebih
Nanti kalau udah pengulangan balik lagi ke klinik dermatologi.
Pastinya, karena kita pasti ada akan sesuatu yang baru lagi.
Ditunggu juga kedatangannya di Klinik Dermapro Jakarta.
Terima kasih banyak Dokter Tata hari ini untuk informasinya.